Satgas Pangan dari Polres Karawang, Jawa Barat Rabu pagi.
Menggerebek sebuah gudang penyimpanan ayam potong di Karawang, Jawa Barat.
Hasilnya, petugas menemukan ratusan kilogram ayam potong yang kondisinya membusuk.
Pemilik gudang membantah menjual daging tersebut.
Kasus ini pun masih diselidiki oleh polisi.
Penggerebekan dilakukan di sebuah gudang penyimpanan di wilayah Kecamatan Rengas Dengklok, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Sebelumnya, petugas Satgas Pangan dari Polres Karawang mendapat laporan dari warga.
Petugas lantas melakukan penyelidikan dengan mengintai lokasi gudang.
Dan kendaraan yang keluar masuk menuju gudang penyimpanan daging ayam.
Bahwa di situ ada beredar tentang ayam yang diperjualbelikan dalam kondisi berformalin dan kondisinya busuk.
Sehingga kita melakukan pengecekan di situ.
Dan ternyata benar kondisinya ada barang.
Seperti itu, namun sampai saat ini kita masih melakukan penyelidikan.
Saat digerebek petugas, pemilik gudang membantah menyimpan daging ayam tiren.
Namun petugas langsung memeriksa seluruh daging ayam yang ada di dalam freezer ukuran besar dan ukuran kecil.
Hasilnya, petugas menemukan potongan daging ayam yang kondisinya sudah berbau dan membusuk.
Jumlahnya sekitar 450 kilogram.
Menurut pemilik gudang, daging ayam tersebut dikirim dari Surabaya 3 hari yang lalu.
Dan disimpan di gudang selama 5 hari sebelum dijual ke pasar di wilayah Kabupaten Karawang.
Namun menurutnya ia tidak menjual daging busuk.
Perjalanan itu kan 2 hari 2 malam.
Nah, kalau yang busuk kan mungkin yang sudah seminggu ketimbun gitu, Pak.
Cuma yang namanya musuhan nggak mungkin saya jual.
Saya kasihin ke tukang lele ke Dongkal.
Sekarang kalau posisi pengiriman itu 2 hari 2 malam ya.
Kalau pengiriman dari Jawa itu.
ya perjalanan dua hari dua malam
Petugas mengambil sampel daging ayam tersebut untuk diperiksa di laboratorium Dinas Kesehatan.
Jika pemilik gudang terbukti menyimpan ayam tiren,
Ia akan dikenakan pasal Undang-Undang Perlindungan Konsumen dengan ancaman minimal 6 tahun penjara.